Dalam suasana Hari Kebangkitan Nasional ke-109, kebangkitan Indonesia ternyata masih terganjal beberapa persoalan pelik dalam kedewasaan demokrasi dan penegakan hukum.
Wabil khususnya pemberantasan korupsi.
Pengungkapan kasus penyiraman air keras ke penyidik senior KPK, Novel Baswedan, belum juga terungkap.
Beberapa kali polisi sudah menangkap orang yang diduga terkait kasus tersebut dan semuanya dilepaskan kembali.
Karena tidak cukup bukti. Setali tiga uang dengan kasus itu, polisi juga masih menanti kedatangan Rizik Sihab ini.
Untuk diperiksa di kasus dugaan konten chat mesum atau pornografi yang menyeret imam besar FPI tersebut.
Apakah pengungkapan kasus ini murni penegakan hukum atau ada aroma dendam politik seperti yang dituduhkan oleh kubu Rizik Sihab?
Dan untuk menemani diskusi saya malam hari ini sudah hadir di studio ada Mas Wahyu Muryadi, jurnalis senior.
Terima kasih Mas Wahyu sudah mau melewati minggu malam bersama saya.
Kali ini ada Bang Ray Rangkuti juga, Direktur Eksekutif dari Lingkar Madani dan juga pegiat HAM dan Demokrasi.
Bang Rey sudah datang.
Kita akan membahas dua topik yang kurang lebih menjadi top of mind.
Dalam bungkusnya ini kan kita bicara mengenai Hari Kebangkitan Nasional.
Tapi ternyata kalau kita bicara mengenai kedewasaan demokrasi, kemudian penegakan hukum, terutamanya pemberantasan korupsi.
Kayaknya kita masih cukup tertatih-tatih ya bang.
Tahun ternyata belum bisa membuat kita take off dengan lancar.
Kita salah satu kasus yang kemudian menjadi top of mind publik adalah ditersangkakannya Firza Hussein atas kasus.
Chat, dugaan chat mesum ini masih dugaan karena masih proses hukum masih berjalan.
Kita saksikan dulu informasi pengantar berikut ini.
Firza Hussein memenuhi panggilan Polda Metro Jaya pada Selasa pagi yang lalu.
Pemanggilan ini terkait kasus dugaan percakapan pornografi yang dituduhkan kepada Firza Hussein dan pemimpin Front Pembela Islam Rizik Syihab.
Setelah menjalani serangkaian pemeriksaan dan gelar perkara, pada Selasa malam kepolisian meningkatkan status Firza.
Dan kemudian penyidik melaksanakan gelar perkara malam ini. Kita lanjutkan. Dan dari hasil gelar perkara ini bahwa malam ini ya, selesai jam 22 tadi gelar perkara, dinyatakan bahwa peningkatan status saksi FHM menjadi tersangka.
Meski Firza Husein membantah apa yang dituduhkan kepadanya, polisi menyatakan penetapan Firza sebagai tersangka sudah berdasarkan alat bukti.
Di antaranya dua ponsel milik Firza dan Rizik.
Bukti ini diperkuat dengan keterangan saksi ahli face recognition dari Inavis.
Ia menyatakan foto Firza Hussein yang diserahkan penyidik untuk diperiksa adalah asli.
Kini polisi menunggu kehadiran pemimpin FPI.
Rizik Syihab yang telah mangkir dalam 3 kali pemanggilan.
Menurut kuasa hukumnya, Rizik saat ini berada di Arab Saudi setelah sebelumnya ada di Malaysia.
Pengacara Rizik menyatakan langkah kepolisian yang memperkarakan Rizik sebagai upaya balas dendam atas kasus hukum yang menimpa Ahok.
Ini undang-undang yang akan dipakai untuk Habib Rizieq adalah undang-undang pokoknya.
Pokoknya Habib Rizieq datang lalu ditangkap dan ditahan.
itu yang sampai ketutupnya

Loh, kok anak ini saksi mau ditahan?
Katanya udah naikkan statusnya langsung.
Jadi tersangka lalu ditahan sebagai satu bentuk dari balas dendam.
Siapa yang balas dendam?
Balas dendam atas ditahannya Ahok.
Ya, siapa yang balas dendam?
Harus kita cari tuh.
Kasus ini berawal dari beredarnya screenshot percakapan bermuatan pornografi yang diduga antara Rizik Syihab.
Dengan seorang wanita yang diduga sebagai
Firza Hussein.
Beredar pula rekaman suara yang diduga antara Firza dan Emma serta foto-foto syur yang diduga Firza Husein.
Screenshot, rekaman, dan juga foto-foto itu sempat beredar dan menjadi viral di media sosial sejak akhir Januari yang lalu.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Ini menarik kasusnya mendapatkan perhatian publik cukup luas, sudah prosesnya sudah cukup lama.
Dan saya nggak tahu ya kalau kita bicara mengenai timeline politik, situasi politik terakhir, kemudian kasus ini tiba-tiba dicuatkan lagi dan ada tersangka minggu ini.
Bang Rey dulu, Anda melihat ini murni kasus hukum atau ada irisan-irisan aroma-aroma amis politiknya di sini?
Murni atau tidak nanti kan memang harus dilihat di pengadilan ya.
Sejauh apa misalnya bukti bukti yang ada, kemudian juga fakta fakta yang ada dan seterusnya itu untuk bisa menyatakan bahwa ini memang satu peristiwa hukum yang bisa dikatakan.
Sebagai peristiwa yang memiliki dasar yang cukup gitu.
Atau memang hanya peristiwa yang sekedar dimain-mainkan, dibuat-buat untuk sekedar katakanlah misalnya membuat kesulitan pihak Habib Rizik dan seterusnya gitu.
Nah, saya pikir mekanisme yang paling sah untuk menguji semua itu ya memang pengadilan gitu.
Lebih-lebih misalnya kalau ada proses pra peradilan yang dilakukan, baik yang dilakukan sekarang kan yang sudah tersangka adalah.
Ibu Firza begitu ya.
Mungkin bisa dilakukan upaya pra peradilan.
Nah, atau mungkin kita nggak tahu nanti apa yang akan dilanjutkan statusnya kepada saudara Habib Rizik ini.
Apakah memang akan ditetapkan sebagai tersangka atau dinyatakan memang hanya sebagai saksi biasa saja gitu dan seterusnya.
Jadi memang proses hukum dan peradilan yang kemudian membuktikan ini.
Tapi kalau aroma aroma kalau kita lihat timelinenya ini, Anda lihat memang kan tadi kan belakangan ini pasti ada tuduhan-tuduhan.
Kemarin juga di Komnas HAM ada gerak.
Yang menganggap bahwa Komnas HAM harus turun tangan melakukan investigasi karena ini bentuk dari kriminalisasi.
Kalau menurut saya persoalan paling utamanya itu di pasal ini ya.
Saya jelas mengkritik tiga pasal yang sampai sekarang menurut saya sebetulnya lebih banyak dipergunakan untuk kepentingan bukan proses penegakan hukum gitu.
Yaitu pasal penodaan agama dan sekarang yang paling terakhir ini korbannya adalah saudara Ahok gitu ya.
Nah, pasal soal undang-undang ITE ini.
Pornografi, dan yang terakhir itu adalah pasal makar.
Itu pasal pasal yang sangat lentur yang memungkinkan siapa pun bisa dikenakan ke dalamnya selama yang bersangkutan misalnya ya.
Taruhlah misalnya mendapat sorotan publik dan seterusnya itu gitu.
Dan yang kedua ada suasana yang dibangun sedemikian rupa agar yang bersangkutan diproses secara hukum gitu.
Nah, oleh karena itu secara umumnya agak sulit mengatakan satu situasi objektif.
Untuk melihat apakah satu tindakan itu memang dapat dinyatakan telah terjadi, misalnya penodaan agama.
Telah terjadi unsur unsur yang bersifat pornografi gitu ya.
Atau unsur unsur yang katakanlah misalnya tindak pidana yang bersifat makar dan seterusnya gitu.
Nah, dugaan saya tiga tiga pasal ini apa namanya, fondasi yang paling dasarnya itu adalah subjektivitas aparat penegak hukum.
subjektivitas aparat ya
Ya, aparat penegak hukum.
Nah, oleh karena itu dari dulu dulu sudah kita mengingatkan sebetulnya ya.
Hati-hati dengan pasal penodaan agama.
Jangan terlalu dipaksakan untuk dipergunakan sedemikian sembrono, karena ini bisa menimpa siapa pun ujung-ujungnya.
Sekarang mulai satu-satu dialami kan, yang melaporkan karena penodaan agama, sekarang dilaporkan balik juga karena pasal yang sama kan, kira-kira gitu ya.
Termasuk di dalamnya adalah undang undang pornografi ini gitu.
Dulu kita misalnya ingat yang berkenaan dengan saudara Ariel ya.
Kemudian Ariel masuk ke dalam penjara, diponis bersalah.
Gitu, kalau dipandang secara apa namanya ya, hukum misalnya.
Bagi saya juga agak sulit mengatakan bahwa di mana proses yang menyatakan bahwa saudara Ariel itu dengan sengaja ya berkeinginan untuk mengumbar ya perilaku apa namanya ya itulah ya ininya kepada publik.
Kan yang ada adalah orang lain yang mengumbarnya.
Dan dikenai pidana juga orangnya.
Ya, tentu saja.
Dan orang dan pelakunya kebetulan adalah saudara Ariel, kayak gitu gitu.
Dan kemudian dia tetap diperiksa gitu.
Dan sebagainya gitu.
Mas Wahyu, Anda melihat proses ini kemudian kaitannya dengan dianggap dengan situasi politik, timeline politik kita pasca pilkada.
Kemudian Ahok ditetapkan, divonis 2 tahun bersalah.
Kemudian kasus ini kemudian tiba-tiba bergerak maju begitu pesat gitu.
Anda melihat ada benang merah nggak, Mas Wahyu? Atau
Nggak tahu apa benang merah, apa putih, apa hijau.
Ya kan. Yang pasti bukan anggur merah.
pasti bukan anggur merah
Merah.
Yang jelas memang apa namanya orang kemudian langsung mengait-ngaitkan kan.
Oh, ini sudah Ahok toh dengan pasal yang apa namanya yang selama ini karet.
Bisa masuk walaupun argumentasinya juga sekuat apa pun yang disampaikan oleh Ahok tetap dihukum.
Atas dasar keyakinan hakim.
Walaupun dalam proses hukum fakta hukumnya itu tidak muncul misalnya.
Tapi ini sekarang sudah, ya sudah, sekarang Rizik dong.
Iya kan, lawannya kan seolah-olah seperti itu.
Seolah olah ada hukum berbalas begitu kan.
Yang disebut oleh apa balas dendam itu.
Tapi memang sebenarnya lah saya sepakat juga dengan Mas Ray Rangkuti tadi.
Terhadap pasal-pasal karet ini ya, saya artikel ini tidak menarik ini untuk bisa diterapkan.
Memang harusnya dicabut.
Ya sayangnya untuk penodaan agama itu kan 156A kan dulu sempat diajak adukan apa namanya judicial review.
Di Mahkamah Konstitusi, tapi kan ditolak.
Sempat tiga kali kalau tidak salah, Mas.
Dua kali tapi ditolak.
Bahkan Gus Dur sempat memberikan kesaksian di situ ya. Makanya jadi.
Ya sudah jadi penolakan.
Ini kan tetap di tangan eksekutif.
Bisa ini kan sama DPR maupun pemerintah untuk melakukan revisi atas itu.
Nah, kemudian celakanya juga hal ini kita harus konsisten.
Menganggap ini juga jangan juga berlaku kepada seorang yang kebetulan.
Mungkin tidak kita sukai seperti Pak.
Terus terang aja yang dikenakan kan pasal yang tidak menarik ini.
Seberapa substance, seberapa ya kan merusak misalnya dampaknya gitu kan.
Ya makanya jadi tadinya kalau kita memang mau melakukan tindakan hukum yang serius.
Jangan masuk ke wilayah-wilayah ini.
Banyak hal-hal yang memang menyangkut hal yang menyangkut anarkisme, kekerasan yang mungkin dilakukan oleh kelompok-kelompok tertentu.
Itu yang ditindak.
Ini bukan wilayah privat ini.
Dan persoalannya kan nanti sama dengan Ariel.
Terus terang dulu sama Ariel sama Luna Maya.
Dulu juga rasanya kan tidak masuk ini dalam kategori.
Tapi kan sudah terjadi.
Apalagi tekanan publik waktu itu keras juga.
Jadi presiden.
Dari Nah, ya, ini kan bisa dibilang Rizik sebagai korban.
Masa saya mau nyiar-nyiarkan, menyebar-nyebarkan aib saya sendiri.
Kan begitu logikanya.
Mau disebut perbuatan zina nggak ada laporan.

Dan segala macam.
Jadi ini memang menjadi hal yang banyak sekali tanda tanya besarnya.
Wajar saja publik kemudian bertanya-tanya seperti itu, Mas Wahyu, kan?
Tapi juga di sisi lain.
Kalau memang ini hukum memang harus ditegakkan.
Jangan kemudian harus kita mangkir.
Sebaliknya juga begitu dong.
Jangan terus kemudian banyak dikritik.
Ahok seorang diri menghadapi pengadilan apa namanya penistaan agama.
Ya kan berani dia.
Nggak pakai bawa massa segala macam.
Nah ini kok malah berangkat ke Saudi dengan alasan umroh.
Kalau saya hadapin aja.
Sampai kemudian biar nanti pengadilan yang membuktikan.
Dan publik juga akan menilai.
Siapa yang benar, siapa yang salah.
Meskipun kalau terbukti salah pun misalnya.
Tapi aroma politiknya, aroma.
Tadi Kalau dibilang balas bagi saya susah menyebut. Ya, Bang Rey.
Sebutnya lebih asik di segmen berikutnya, Bang Rey.
Kita akan jeda.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Kita lanjutkan mendengarkan apa komentarnya Bang Rey yang terpotong.
Apa yang ingin Anda perspektif Anda ya?
Kategori misalnya balas dendam atau tidak gitu.
Sulit melihat karena memang peluang untuk masuknya di dalam pasal ini sangat terbuka.
Itu yang kita sebutkan tadi ya.
Misalnya soal definisi apa yang kita sebut dengan penistaan agama.
Sepanjang yang kita kenal.
Apa saja bisa dikategorikan sebagai penistaan agama.
Anda membuat polling bisa penistaan agama.
Anda membuat mengkopi misalnya ya.
Satu karikatur di luar negeri Anda buat di sini, Anda disebut mengcopy.
Yang terakhir ini saudara Ahok hanya menyebutkan kata dibohongi.
Juga bisa disebut sebagai penistaan agama.
It juga begitu ya.
Kalau yang terang-terangan vulgar memang dengan sengaja itu jelas ya.
Tapi kalau kita lihat polanya dari Ariel sampai kepada Rizik Sihab misalnya ya.
Memang wilayah yang disebut sebagai pornografi ini agak kita gamang.
Nah, oleh karena itulah.
Makanya kita mengatakan sejak dari awal tadi.
Hati hati mempergunakan pasal ini.
Karena pasal ini terbuka kepada siapa pun untuk dipergunakan gitu.
Jadi ketika Anda pakai ini untuk menyerang orang lain.
Pada saat yang bersamaan orang lain itu juga bisa menyerang Anda dengan pasal yang sama.
Atau pasal yang lain.
Nah, inilah yang kita lihat sekarang ini.
Jadi disebut berbalas dendam mungkin.
Tetapi disebut karena memang setiap orang yang mempergunakan pasal ini juga bermotif yang mungkin juga sama.
Kalau kriminalisasi bisa juga nggak dianggap kan?
Kemudian sebagian orang menganggap ini kriminalisasi misalnya.
Ya, tentu saja bisa dikatakan kriminalisasi.
Kalau itu tadi misalnya ya.
Kalau misalnya di persidangannya tidak ditemukan satu dalil, satu fakta, satu materi yang memperkuat ya, tuduhan tuduhan ini kepada yang bersangkutan.
Dan sebagainya gitu. Nah, itu bisa kita sebut sebagai kriminalisasi.
Nah, masalahnya kan sekarang belum sampai ke situ.
Belum ada satu upaya untuk membuktikan misalnya cat itu bohong.
Gambar foto itu bohong.
Tapi dipaksakan supaya.
Polisian sudah membuktikan itu benar itu fotonya.
Versi polisi iya, tapi itu kan versi polisi adalah kebenaran tersendiri.
Kebenaran subjektif polisi kan.
Nah, kebenaran yang benar bagaimana?
Ya setidaknya Anda pra peradilankan.
Atau kalau nggak mau pra peradilan ya nanti akan diuji nanti di persidangan.
Tapi kenapa kemudian Mas Wahyu, kalau Anda lihat kenapa polisi kemudian memakai
Kalau kita lihat misalnya ini akan menyasar Rizik Sihab gitu misalnya.
Kenapa nggak memakai tuduhan tuduhan atau kasus kasus lain yang kemudian banyak juga dilaporkan kepada dia?
Tapi kenapa memakai kasus ini?
Dari terawangan dan sensitivitas Anda, kenapa yang dipilih itu ini gitu?
Udang jenis apa yang ada di balik bakwan ini?
Nah ya itu.
Makanya jadi sebenarnya lah kalau kita mau jujur, cara mengadili Rizik, kita ngomong terang-terangan aja begitu kan.
Banyak saja toh yang bisa kita lihat.
Banyak kasus-kasus pengaduan menyangkut FPI yang lembaga yang dia pimpin, didirikan dia dipimpin.
Itu aja lebih menarik kaitannya dengan anarkisme.
Makanya ini bagus nih, sejauh-jauh hari Polda Metro sudah memberikan warning.
Pastikan tidak ada sweeping.
Kalau ada yang dilakukan oleh ormas mana pun, kalau itu terjadi laporkan kepada nomor-nomor berikut.
Nah, jadi selama ini kan itu yang dilakukan.
Anarkisme membubarkan ini, merusak itu segala macam.
Nah, itu kok tidak diproses.
Saya rasa belum kadaluarsa kan, Rey, ya kan?
Jadi kok masuk ke wilayah-wilayah privat yang memang masuknya adalah melalui pasal-pasal yang sangat lentur.
Dan bagi para pegiat demokrasi juga ini menjadi masalah tersendiri gitu kan.
Itu hal yang menarik.
Ya kita harus konsisten, harus nggak punya double standard.
Meskipun suka atau tidak suka itu urusan belakangan.
Mungkin kita tidak sukai, tapi kita harus adil.
Tapi sejati pun begitu, kalau memang celah hukumnya memang terbuka seperti itu, ya sudah hadapi.
Sebaliknya kita sarankan jangan lari.
Tapi kalau Anda melihat nih Mas Wahyu, dari kalau kita melihat subjek-subjek yang ada dalam pusaran kasus ini.
Misalnya kepolisian di sini, ada pemerintah mungkin.
Kemudian ada orang orang yang dianggap tertuduh.
Ada Firza, ada Rizik, kemudian lawyernya.
Bahkan sekelompok masyarakat yang juga ada di dua kubu.
Polarisasi juga terjadi dalam kasus ini.
Menurut Anda bagaimana Anda menilai subjek-subjek yang kemudian saling beririsan? Ya itu makanya
Ini sudah jadi kayak benang kusut.
Makanya ada istilah merajut lagi.
Merajut itu susah loh.
Terus kemudian ya ada istilah-istilah ya di mana kemudian adanya respons untuk.
Memberikan support secara moral kepada Pak Basuki Cahayapurnama yang di penjara di Kelapa II.
Kemudian melalui pesta apa namanya solidaritas lilin.
Yang kemudian juga dilarang oleh kelompok yang lain.
Jadi ini ada semacam kristalisasi yang semakin menajam di antara dua kubu yang nggak selesai-selesai.
Makanya Hari Kebangkitan Nasional ini penting untuk bangkit itu harus move on.
Tapi itu Bung Rey, menarik sekali apa yang dikatakan Mas Wahyu bahwa demokrasi kita sempat ya kalau kita bilang tercederai dengan.
Isu sara, polarisasi, pertentangan dan permusuhan yang tidak hanya di sosial media, bahkan di tingkat bawah juga itu terjadi secara nyata.
Menurut Anda memang setuju dengan Mas Wahyu bahwa kepolisian atau negara memilih untuk berusaha menegakkan hukum kepada orang-orang yang dinilai mungkin bertentangan ini?
Adalah bisa berdampak pada semakin kristalisasi pertentangan.
Polarisasi yang tadinya diharapkan akan kembali mencair itu terjadi terpolar lagi menjadi dua kubu yang semakin ekstrim gitu.
Ini akan panjang gitu menurut Anda secara politik dan pendidikan demokrasi.
Tapi kan itu mekanisme yang paling mungkin ya, yang paling objektif.
Bahwa harus ada penegakan hukum bagi orang yang bersalah gitu.
Kalau tidak, ya orang akan menyelesaikan masalah hukum dengan politik dan itu tidak sehat.
Demi ketentraman, proses-proses yang melanggar hukum dibiarkan. Misalnya.
Dan itu tidak sehat bagi demokrasi kita.
Oleh karena itu mungkin pada tingkat tertentu ya kita melewati fase ini aja dulu.
Fase di mana orang saling mengadukan, kira kira gitu ya.
Mempergunakan pasal pasal karet karena itu yang paling mungkin.
Kalau saya tuduh Anda mencuri kan nggak terbukti.
Misalnya ya. Karena for unsure, apa namanya, Rizik Sihab sendiri banyak dituduh dengan pasal-pasal karet juga penodaan.
Nah, ini kita lihat.
Paling gampang kita gitu tuntutan.
Dan penyidik wajib untuk memproses semua setiap aduan siapa pun juga dari itu.
Nah, itu yang kita lihat.
Sampai tentu di luar itu harus ada terus upaya untuk mengingatkan bahwa.
Harus tetap kita keluar dari situasi ini.
Nggak bisa kita terus menerus saling serang menyerang dengan identitas kelompok ya dan sebagainya itu.
Yang mengakibat kita ya stagnan.
Pertengkarannya di situ-situ aja.
Ya, Anda menodai, Anda menista, Anda menodai, Anda menista.
Hukum dijadikan instrumen politik di sini ya Mas ya.
Untuk saling menyerang satu
Saling menuntut.
Anda lihat dampaknya akan bisa panjang seperti itu nggak, Mas Wahyu?
Kalau kita ngelihat ini diproses nih.
Kalau kita lihat websitenya dari ormas-ormas mana pun ya.
Termasuk ormas keagamaan, termasuk ormas Islam, segala macam.
Banyak yang meleceh-lecehkan kelompok lain.
Websitenya HTI itu.
Kita mengatakan yang menyebarkan ini agama ini bukanlah nabi ini, tapi orang lain.
Begitu ya kan? Ya kan itu bisa menista loh. Ya.
Tapi itu tidak dilakukan oleh.
Tapi kan capek sekali kalau kita saling bertempur dengan penista-penista ini kan misalnya.
Saling menista satu sama lain.
Makanya memang menurut saya harus ada upaya untuk kembali ke apa sih kita sebagai bangsa kita ini pola dasarnya apa.
Ikatan utamanya apa?
Sekarang ini memang.
Kalau secara umum kita lihat adalah menonjolkan keakuan kan sebetulnya.
Kami Anda beda gitu.
Jadi tidak ada lagi upaya untuk kita menyelesaikannya, kita di mana.
Anda dan saya itu di mana kira kira itu.
Saya pikir di situlah relevansi yang kita sebut sebagai Pancasila, Undang Undang Dasar 45.
Maka Pancasila yang kita pakai sekarang tentu nggak bisa dipakai untuk melegitimasi tindakan yang apancasilais gitu loh.
Jadi begitu melakukan sesuatu.
Yang bertentangan dengan Pancasila, dia mengatakan hak saya kan dilindungi oleh Pancasila.
Pancasila juga harus membuat kategori yang jelas, yang ketat.
Mana sebuah tindakan yang bisa dipergunakan, bisa dikatakan layak, dikatakan pantas, disetujui oleh apa yang kita maknai sebagai Pancasila itu gitu.
Nah, di situ menurut saya situasi kita sekarang.
Tapi ujung dari ini menurut saya adalah memang nggak bisa dihindari politik di tengah tengahnya. Dan.
Mungkin akan terus melaju sampai tahun 2019.
Karena momentumnya sangat berdekatan nih Bang Rey.
Bukan saja momentumnya berdekatan, tapi ternyata apa yang kita asumsikan selama ini bahwa misalnya isu SARA tidak akan efektif di dalam pemilihan politik itu agak terbantahkan di Pilkada DKI Jakarta kan.
Sedikit banyak isu sara itu memberi efek terhadap keterpilihan dan ketakterpilihan para kandidat di pilkada DKI Jakarta gitu.
Nah, mungkin pola ini kalau terus menerus ya dilihat sebagai satu bukti keberhasilan.
Bagaimana menggunakan isu sara dalam pilkada akan terjadi di 2018 pilkada serentak ini.
Ujungnya nanti 2019 gitu.
Nah, memang lagi-lagi paling ujung kita akan mengatakan butuh kesadaran para politisi gitu loh.
Ya politisi kan harus memanfaatkan momentum yang ada dengan instrumen-instrumen yang ada.
Mas Wahyu gimana nih kalau tadi kan Mas Wahyu dan Bang Rey bilang ini kan kayaknya masih agak panjang.
Jadi kalau kita mengharapkan masyarakat kita bisa agak napasnya agak lebih longgar gitu, ternyata kayaknya masih tetap menghirup asap yang.
Agak pekat. Bagaimana kemudian caranya menyiasati ini, Mas Wahyu?
Kan tadi kita bilang demokrasi kita juga terancam kalau seperti ini terus.
Bagaimana negara, penegak hukum, civil society bisa sama-sama menegakkan keadilan di bumi pertiwi, tapi tetap rely on dengan demokrasi yang sehat.
Ini sehingga perpecahan-perpecahan atau polarisasi yang tajam tidak terjadi lagi.
Pertanyaanmu makin lama makin susah.
Susah ya. Anda kan dibayar mahal, jadi saya kasih pertanyaan susah.
Ya, jadi sebenarnya ya kuncinya adalah penegakan hukum itu betul-betul harus tegak walaupun langit runtuh.
Tapi tetap yang namanya tujuannya adalah demi keadilan.
Ya kan? Dari keadilan, jadi proses justisia itu betul-betul harus akuntabel.
Cuman persoalannya di sini kan hukum seperti dipakai oleh alat kekuasaan tuh untuk menggolkan tujuannya.
Itu yang tidak menarik.
Apalagi kemudian dalam perkembangan berikutnya.
Polarisasi di antara katakanlah dua kutub besar masyarakat kita yang semakin lama makin mengkristal dan mentajam nih kristalnya ini.
Di tengah ini kosong gitu maksudnya.
Nah, sebenarnya ada di kelompok tengah ini.
Makanya yang paling penting mungkin di antara kita kita ini di tengah ini harus diperkuat.
Bandul di tengah ini harus diperkuat gitu loh sebanyak mungkin.
Dengan cara ya melakukan proses kesadaran terus menerus melalui dialog seperti ini.
Nah, cuman yang nggak menarik ya itu tadi.
Sedikit-sedikit semua ditarik seolah olah kalau sikap Anda seperti ini berarti Anda pro ke sini.
Kalau ada begini anti yang itu.
Itu kan sangat tidak.
Simplifikasi masalah itu juga memecah belah juga tuh.
Apalagi kalau ujung ujungnya kalau ditarik sampai kepada nanti ke Pilpres 2019 yang sudah diambang pintu.
Kalau masih susah gini situasinya, wajar dong kalau Rizik memilih untuk tetap ada di luar negeri dan tidak kembali.
Kalau boleh saya sarankan, beliau balik ke sini bikin apa namanya pra peradilan, ya kan, ajukan aja hukum, balas hukum. Sekarang Sekarang Tapi gimana?
Sekarang mekanisme untuk membuktikan apakah polisi tepat mempergunakan pasal itu, menetapkan pasal macam macam itu banyak gitu.
Jadi pada tingkat tertentu sebetulnya ya tidak ada cara.
Apa namanya, pada tingkat tertentu sebetulnya tidak tepat.
Kalau orang melarikan diri atau apa istilahnya gitu ya.
Dari keputusan polisi tentang status hukum macam macam dan sebagainya.
Karena ada mekanisme yang lain.
Advokat sekarang misalnya berani sekali. Saksi-saksi untuk membuktikan sebaliknya dari misalnya saksi-saksi ahli polisi juga banyak sekali bertebaran.
Dan itu semua bisa Diawasi publik.
Belum lagi kemudian sorotan publik terhadap kasus kasus tertentu gitu.
Nah, itu semua sebetulnya menggambarkan kepada kita.
Ada situasi yang berubah kok.
Ada objektivitas juga yang berubah gitu.
Tinggal sekarang mau dipakai nggak itu untuk sama sama diputuskan pada mekanismenya.
Di mana mekanisme memutuskan benar tidak benar?
Di pengadilan.
Kalau kita bicara objektivitas kepolisian dalam mengungkap-ungkap kasus, terutama misalnya terorisme itu kan kita patut acungi jempol.
Bagaimana terorisme bisa diberantas dengan cepat.
Tapi yang kemudian membuat kita terheran-heran, geleng-geleng kepala nih Mas Wahyu.
Ada penyiraman air keras kepada penyidik KPK Novel Baswedan.
Kok sampai sekarang belum ketemu-ketemu?
Padahal sudah beberapa orang yang terduga.
Oh kita udah oh.
Alhamdulillah akhirnya ada titik terang nih.
sudah dua kali
Nah, kemudian kita akan bahas mengenai kasus ini di segmen berikutnya.